Gue nyelem sekarang ke hati lo juga gue bisa.
Serius lo jadi orang.
Ya udah mending lu pergi deh sana kalau mau jayus.
Ke danau antah berantah kayak ke tengah laut kayak sekalian.
Malesin tau gak lo?
Eh, ini negara bebas ya.
Nathan, Kak Aldo, udah dong.
Udah, mendingan sekarang.
Mancingnya bareng-bareng aja ya.
Dan gue bakal dapat ikan lebih banyak dari orang samping gue.
Pasti gua lah yang dapat ikan paling besar.
Gak kelihatan wujudnya.
Lo gak usah GR deh.
Gue tuh ke sini cuma bilang sama lo.
Lo ngapain mukulin Nathan sampai kayak gitu?
Lo tahu itu dari mana?
Gak penting lo tahu.
Gue gak suka sama kelakuan barbar lo, Dimas.
Gue ngelakuin ini buat ngebelain lo.
Lo tuh bukan siapa-siapa gue lagi.
Kita udah gak ada hubungan.
Jangan gangguin aku.
Tuh, lu lihat dong. Gua dapat ikan juga kan? Ya ampun, Kaldo hebat banget. Itu dapet ikannya lebih
Gede dari Nathan. Oh jelas, ikannya minum vitamin. Ah, paling juga lo kasih racun tuh ikan. Gue juga bisa lebih.
Gede dari itu. Lihat aja nih. Tuh, kail gue disambut ikan nih. Ah, pasti ikan gede nih. Berat banget. Ya.
Tuh lo lihat. Ilmu jutsu lo kelewat tinggi kali. Sampai sendal aja lo kira ikan. Tuh Sal, lo lihat kan?
Sekarang lo tahu siapa yang jago.
Lu jangan sedih gitu dong. Gue jadi ikutan sedih nih. Tapi inget, Kak, perjuangan lu tuh belum
Selesai. Ingat, sebelum janur kuning melengkung, hajar aja terus.
Gimana gua nggak sedih, Rob? Surat cinta yang udah gua siapin buat Rahma. Ungkapan isi hati.
Gua paling dalam, Rob. Hilang, nggak tahu di mana hilangnya.
Eh, Dit, gua kan udah berapa kali kasih tahu lu. Udah tembak Rahma itu langsung. Ngapain lu?
Pakai surat-surat jilid 2 segala. Nah iya kak, bener itu. Eh Bud, lu nggak ngerasain apa yang gua rasain sih. Gua kalau
Berhadapan langsung sama Rahma. Nih, lutut gua langsung lemas. Kadang lebay lu jadi cowok. Eh, enggak.
Juga kok, Kak. Gue juga gitu. Kalau setiap ada tugas dari Pak Rudi tuh disuruh maju ke depan, gue juga dengkul gue langsung lemes, berasa kopong.
Eh, lu lihat gua dong. Gue itu nggak pernah grogi depan cewek. Hah? Cewek mana yang gue mau, gue dapetin.
Ya, lu gimana berdua? Mau nggak gua ajarin supaya nggak grogi? Ya udah, gue mau.
Iya dong. Soalnya dari tadi dapet ikannya kecil-kecil semua nih.
Gimana? Pikir ada bom di sini apa?
Eh, buat apa sih? Ini ikan buang aja, buang, buang, buang. Eh, lo ngapain sih mau buang ikan?
Di sini. Ini ikan gue semua. Lo nggak lihat punya gue lebih gede? Apa-apaan sih lu? Hah? Awas lu. Dari tadi juga dari di sini, tahu nggak lu? Awas lu ah.
Kesandung deh, maaf dek, sendalnya licin dek.
Gak apa-apa, Dek.
Gue yang kenapa-napa, Sal.
Sal, gue juga kenapa-napa, Sal. Ah, lo nggak penting. Lo yang
Aduh, Kak Aldo, Nathan. Ya udah. Tadi gue
Sal, ini lo nggak salah beliin baju ya? Emang harus kayak begini bajunya?
Kalau gue sih terima aja apa yang lo kasih, Sal. Tapi apa nggak ada yang lain?
Maaf ya, Nat, Kaldo. Soalnya tadi di depan yang jualan cuma ada tukang jual baju anak kecil. Jadinya nggak ada pilihan lain.
Yaudah, pulang ya, Sal. Gue anterin.
Eh, nggak bisa gitu dong. Salma itu tadi datang ke sini bareng sama gue. Jadi pulangnya juga harus bareng gue.
Eh, nggak ada peraturan kayak gitu. Itu sih bisa-bisaan lo aja, Dok.
Eh, udah.
Nathan, Kaldo, gak usah berantem. Gue bisa pulang sendiri kok.
Eh, ini bukan masalah pilih memilih ya. Tadi itu dia datang bareng gue, jadi udah jadi tanggung jawab gue untuk nganterin dia pulang.
Eh, udah. Gue tinggal naik kendaraan umum sekali doang kok. Jadi nggak masalah kalau misalkan pulang sendiri. Daripada kalian berdua berantem kayak anak kecil, tau nggak?
Yaudah, kalau gitu gue pulang dulu ya.
Eh, lu bisa gak sih satu hari aja gak ngurusin hidup gue?
Dasar disidak.
Masih macuan gue Shaun the Sheep.
Maco-maco baju ketat.
Tuh, pita merah gitu.
Halo, selamat siang Pak Ivan.
Iya, Pak Ardi, saya udah siap mau berangkat ke tempat meeting kita.
Ah, maaf, Pak.
Sepertinya meeting kita hari ini harus saya batalkan.
Ada apa, Pak?
Saya adalah masalah keluarga yang sangat mendesak, Pak.
Jadi sekali lagi saya minta maaf sama Bapak. Mungkin meeting kita hari ini bisa di reschedule hari lain.
Saya kira nggak perlu ada jadwal pertemuan selanjutnya, Pak.
Saya merasa bahwa Pak Ardi sudah meremehkan kerjasama perusahaan kita.
Bukan begitu, Pak Ivan. Saya.
Jujur saja, Pak, saya sudah sangat merasa diremehkan dengan pembatalan sepihak dan mendadak pertemuan kita ini.
Saya kira kita sudah tidak perlu lagi untuk membahas kerjasama perusahaan kita mendatang.
Dan saya putuskan agar kerjasama kita sebaiknya di cancel saja, Pak.
Pak Ivan begini, biar saya jelaskan dulu.
Gue harus pastiin Salma aman sampai rumah.

tapi patah patah aku sudah tahan
dia juga tidak bisa tempatkan god
terus ini dia
saya tidak hati hati seperti priest mamunaisaku